Lonjakan yang menggembirakan. Berdasarkan data nasional yang disampaikan juru bicara Satgas Penanganan COVID-19 Sumatera Selatan melalui jumpa pers secara online pada Minggu sore, di Sumatera Selatan jumlah pasien sembuh sudah mencapai 18 orang. Dari data per 26 April, ada penambahan 13 pasien yang sembuh. Kasus sembuh per tanggal 26 April sebanyak 8 orang, 7 orang dari Kota Palembang, 1 orang dari Pagar Alam. Sehingga total kasus sembuh sebanyak 18 orang. Lonjakan pasien sembuh ternyata diikuti pula oleh lonjakan jumlah orang yang terkonfirmasi positif COVID-19.
Sempat 2 hari tak ada penambahan, yakni pada Rabu dan Kamis lalu.
Selanjutnya pada 2 hari terakhir jumlah positif COVID-19 bertambah 23 orang.
Pada Minggu berdasarkan data disampaikan Satgas COVID-19 Sumsel, ada 10 penambahan pasien COVID-19.
Dari Kota Palembang ada 3 kasus baru.
Ogan Ilir dan Lubuk Linggau masing-masing ada 2 penambahan.
Lalu Musirawas dan Oku masing-masing 1.
Satu lagi seorang warga asal Jambi yang datang ke Palembang ternyata positif saat dilakukan swab test.
Dengan tambahan 10 kasus baru pada Minggu 26 April, total di Sumatera Selatan ada 129 kasus positif COVID-19. Beni Apriyadi, Dono Purwan.